Pat gulipat praktek dagang jabatan di pemerintah Kabupaten Klaten seakan kembali membuka kotak Pandora.
Bahwa banyak pihak mengincar berbagai jabatan daerah untuk mencari pundi-pundi keuntungan.
Bukannya berlomba-lomba menyodorkan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Belum lagi praktek lancung nan korup ini juga dibungkus oleh cerita politik dinasti yang lestari hampir selama 2 dekade di sana.
Apakah ini hanya fenomena lokal di Klaten saja ataukah ini menjadi gambaran wajah politik daerah di Indonesia di era kontemporer sekarang ini?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bapak Irham Dilmy, Wakil Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara.
Selamat datang Pak Irham.
Kemudian ada Bang Robert Endi Jaweng, Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah atau KPPOD.
Bang Robert, terima kasih sudah datang.
Kita akan minta nanti perspektif dan juga apa yang sudah diawasi oleh KPPOD.
Ini selama ini terkait dengan praktek-praktek yang mengerikan seperti ini.
Tapi sebelum kita akan mulai dialog, kita saksikan paket pengantar berikut ini.
Desentralisasi dirancang guna menambah wewenang pemerintahan daerah terutama di level kabupaten kota.
Untuk semakin mendekatkan pelayanan publik kepada masyarakat dan memaksimalkan potensi daerah.
Tapi otonomi daerah ini ternyata dirusak berbagai praktek lancung di tubuh pemerintahan daerah itu sendiri.
Sudah lama sebenarnya publik mendengar rumor.
Praktek pencaloan dan jual beli jabatan di tubuh pemerintahan daerah.
Hal ini menjadi nyata setelah Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Bupati Klaten Sri Hartini.
Dan Kasih SMP Dinas Pendidikan Klaten, Suramlan, pada 30 Desember yang lalu.
Keduanya diduga menerima suap terkait mutasi dan promosi jabatan di pemerintahan Kabupaten Klaten.
Komisi Aparatur Sipil Negara melakukan penelitian terhadap maraknya kasus jual beli jabatan di lingkungan pemerintahan daerah.
Pada kasus suap Bupati Klaten, KASN menemukan daftar harga jabatan yang dilelang.
Mulai dari eselon 2 hingga hanya staf tata usaha puskesmas.
Misalnya, untuk menjadi eselon 2 seperti kepala dinas harus merogoh kocek antara 80 sampai 400 juta rupiah.
Di lingkungan dinas pendidikan untuk menjadi kepala sekolah SMP.
Seseorang harus merogoh kantongnya hingga Rp150 juta.
Sementara jika ingin tidak dimutasi, seseorang harus membayar antara 10 sampai 50 juta rupiah.
Tingginya harga sebuah jabatan amat bergantung dari basah atau tidaknya jabatan itu.
Basah di sini berarti jabatan tersebut bisa dimanfaatkan untuk memperoleh uang dan keuntungan lain untuk sang pejabat.
Yang biasanya juga disetorkan ke pejabat yang di atasnya.
Saya dengar ini kasusnya kasus penempatan jabatan yang harus bayar.
Ini kan bagian yang tidak mewujudkan pemerintahan yang bersih dan berwibawa.
Tidak hanya soal dagang jabatan, tapi kasus ini juga kembali mencuatkan persoalan terkait dinasti politik.
Seperti diketahui bahwa dinasti politik di Klaten telah berlangsung sejak lama.
Bupati Sri Hartini adalah istri almarhum Haryanto Wibowo, Bupati Klaten periode.

Sebelum menjabat bupati, Sri Hartini menjadi wakil bupati di tahun 2010 hingga 2015 mendampingi Sunarna.
Sedang Sunarna sendiri adalah suami dari Sri Mulyani yang saat ini menjadi wakil Bupati Klaten.
Data Kementerian Dalam Negeri sejak tahun 2013 tercatat ada 58 dinasti politik di Indonesia.
Berbagai cara dilakukan untuk mencegah semakin merebaknya politik dinasti, termasuk memasukkannya dalam undang-undang pilkada.
Namun Mahkamah Konstitusi dalam putusannya di tahun 2015 membatalkan pasal.
Calon kepala daerah tidak boleh memiliki konflik kepentingan dengan petahana karena bertentangan dengan konstitusi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, itu tadi gambaran sedikit apa yang akan kita bahas pada malam hari ini.
Saya akan ke Pak Irham dulu. Komisi Aparatur Sipil Negara melihat praktek praktek seperti ini.
Surprise atau Anda menganggapnya wah ini hal yang biasa, memang udah banyak terjadi, tapi ini aja baru.
Kebuka ini oleh KPK.
Cerita lama sebetulnya, Mas Budi.
Kalau kita lihat dari sejarah zaman Orde Baru dulu, apa namanya, jual beli jabatan ini hal yang biasa.
Sekarang pun juga kita tengarai bahwa dengan laporan yang ada, laporan yang masuk itu jual beli jabatan tetap ada.
Anda tadi mengatakan kalau saya dapat data dari Komisi Aparatur Sipil Negara sendiri.
Itu diperjualbelikan tuh Pak.
Jadi posisi itu, angka itu adalah muncul dari jabatan pimpinan tinggi Pratama.
Yang di daerah paling banyak adalah kepala-kepala dinas, ya, termasuk sekretaris daerah kabupaten kota.
Juga jabatan administrasi yang ada di eselon dulu disebut eselon 3 dan 4. Nah, itu jumlah itu.
Nah, dalam konteks pengisian jabatan dan kemudian mutasi jabatan sering kali terjadi permainan seperti ini. Ya.
Jadi angkanya mungkin angka masih ditengarai.
Ya, artinya ditengarai, tapi sudah menjadi rahasia umum bahkan di beberapa kota dan kabupaten.
Pembahasan seperti ini adalah pembahasan biasa, nggak ada rasa dosa atau apa. Berapa
Terbuka sekali gitu ya.
Modusnya seperti apa sih, Pak?
Biasanya kepala daerah. Jadi kepala daerah yang kebetulan katakanlah seorang kepala daerah baru.
Dia mungkin perlu return on the investment begitu ya, investasi yang sudah dikeluarkan.
Itu kemudian mencari pengganti.
Atau yang keduanya adalah.
Memang petahana yang ingin maju pada periode kedua.
Nah, ini biasanya memanfaatkan aparatur sipil negara.
Dan kemudian katakanlah di dekat dekat akhirnya.
Nah, sekarang nggak boleh dilakukan sebelum 6 bulan sebelum dia berakhir.
Tapi sebelum 6 bulan, katakanlah bulan ke-7 sebelum dia berakhir dalam masa jabatan.
Dia mungkin melakukan mutasi, melakukan rotasi.
Kita udah langsung alarmnya ini langsung nyala.
Kenapa mesti 7 bulan, 8 bulan sebelum dia berakhir melakukan mutasi?
Itu sesuatu yang lumrah hampir di setiap daerah tuh.
Dia Anda lihat, Pak.
Artinya satu kebiasaan.
jalanya mirip mirip gitu ya
Betul, satu kebiasaan.
Bahkan ada yang melanggar, ada yang melanggar artinya.
Bahkan pada masa 5 bulan, 4 bulan sebelum yang bersangkutan berakhir masa jabatan.
Nah, ini biasanya kita batalkan langsung.
Karena kami memiliki kewenangan untuk membatalkan hal itu.
Bersama sama dengan rekan kami di Kementerian Dalam Negeri.
Ada undang-undang namanya Undang-Undang Nomor 10 tahun 2006.
Yang merupakan perbaikan dari undang-undang sebelumnya.
Itu melarang kepala daerah melakukan mutasi.
Tapi mereka pandai bisa melakukan mutasi 7-8 bulan.
Nggak masalah kan? Boleh saja kan?
Secara prosedur itu tidak ada.
Prosedur nggak ada yang dilanggar.
Tapi apa yang terjadi biasanya kita langsung berpikir.
Kenapa mesti dilakukan? Ini baik-baik saja kok.
Nah, ini ditengarai bahwa adalah unsur unsur yang dipercayai oleh kepala daerah.
Yang kemudian menjadi operator.
Untuk kasus Klaten sendiri gimana Pak Irham Anda melihat?
Kasus Klaten sampai sekarang mereka apa namanya belum kita keluarkan rekomendasinya.
Karena.
Klaten ini begini.
Sebetulnya yang sekarang terjadi adalah penerapan dari peraturan pemerintah nomor 18 tahun 2016.
Tentang organisasi pemerintahan daerah.
Jadi sekarang kan sedang menyelesaikan seluruh daerah.
Harusnya sudah menyelesaikan organisasi pemerintah daerah yang baru.
Dengan nomenklatur yang baru.
Sehingga mereka mereka yang kemudian jabatannya itu tetap.
Mereka dikukuhkan karena tidak ada perubahan dalam nomenklatur jabatan mereka.
Jadi dikukuhkan yang pertama, yang paling banyak.
Kalau masih ada jabatan.
Bukan itu maksudnya dilantik kembali atau diperpanjang?
Dilantik kembali, betul.
Dapat legitimasi baru gitu maksudnya.
Legitimasi baru walaupun masa kerjanya itu dihitung dari pada saat dia dilantik yang pertama dulu.
Nah, ini oleh karena peraturan pemerintahnya baru menggantikan peraturan pemerintah nomor 41.
Mereka dilantik kembali dan dikukuhkan.
Nah, yang keduanya ada jabatan-jabatan yang oleh karena perubahan organisasi tadi menjadi kosong ya.
Dan itu dilakukan yang namanya job fit.
Job fit itu ada pejabat-pejabat yang masih tidak mendapatkan jabatan.
Lalu ini ada jabatan yang kosong, dilihatlah mana yang kira-kira cocok menduduki.
Semacam lelang jabatan ala DKI gitu Pak.
Belum, belum sampai.
Nah, ini kalau lelang jabatan atau seleksi terbuka agak lebih terbuka itu.
Kalau ini enggak, ini hanyalah.
Ini bawah meja semua?
Tidak di bawah meja.
Jadi artinya terbuka, ada Baperjakat, Badan Pertimbangan Jabatan dan Kepangkatan.
Yang melakukan proses job fit.
Menyesuaikan orang yang ada dengan jabatan yang kosong.
Nah, setelah itu ternyata selesai, masih ada juga jabatan yang kosong.
Karena tidak semua pejabat ini bisa cocok memasuki jabatan yang ada yang kosong.
Barulah yang sisanya terakhir ini kita lakukan seleksi terbuka.
Nah, seleksi terbuka ini nantinya boleh diikuti oleh segala macam pihak.
Bahkan boleh dari apa namanya dari luar sendiri ya untuk melamar jabatan tersebut. Jadi.
Mungkin publik belum banyak yang tahu, Pak Irham.
Bagaimana sih prosedur yang kemudian dilakukan misalnya ketika kepala daerah ingin melakukan rotasi jabatan?
Atau mengisi jabatan jabatan yang kosong.
Bagaimana sih kemudian prosedurnya dari awal sampai akhirnya kemudian orang orang itu dilantik dan menjalani tugas barunya gitu?
Mungkin saya balik ke apa namanya undang-undang yang relatif baru.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
diundangkan pada tanggal lima belas januari dua ribu empat belas

Nah, dari sejak saat itu, walaupun daerah-daerah lain ada yang sudah melakukan sebelumnya.
Dari sejak saat itu untuk jabatan lowong di pemerintah pusat dan di daerah harus dilakukan seleksi terbuka.
Nah, seleksi terbuka ini adalah satu proses di mana ada panitia seleksi yang akan melakukan proses seleksi kepada para pejabat yang akan dinilai.
Dievaluasi untuk menduduki jabatan jabatan yang lowong.
Nah, panitia seleksi ini pun juga undang undang mensyaratkan harus secara mayoritas terdiri dari orang orang yang berada di luar instansi.
Kita ambil Kabupaten Bandung katakanlah.
Dia mau mengisi atau Kota Bandung.
Mau mengisi, ada jabatan lowong.
Nah, panitia seleksinya itu harus dibentuk.
Katakanlah anggota panselnya ada 5, 7, atau 9.
Undang-undang menyatakan begitu.
Supaya apa? Supaya panselnya independen.
Dan nggak kenal misalnya ya.
Nggak kenal, dia nggak tahu, nggak tahu.
Nggak ada konflik.
Tujuannya pokoknya independen, dia memilih cuma satu.
Adalah orang yang terbaik untuk jabatan yang kita.
Siapa yang memilih panitia seleksi ini?
Nah, yang memilih panitia seleksi adalah PPK, Pejabat Pembina Kepegawaian, kepala daerah kalau di daerah.
Artinya bupati, wali kota, gubernur ya.
Melalui sekretaris daerah selaku PYB namanya, pejabat yang berwenang.
Dan mungkin saja Pat Gulipat atau Hengki Pengki dimulainya dari sini.
Nah, bisa terjadi.
celah celahnya oke oke
Kemudian kita nanti membahas celahnya seperti apa, tapi dilanjutkan dulu mengenai prosedurnya dulu, Pak.
Jadi tadi apa namanya panitia seleksinya sudah dikukuhkan atau diangkat oleh surat keputusan bupati.
Surat keputusan wali kota atau surat keputusan gubernur.
Atau kalau di sini SK Menteri begitu ya di pusat dipilihlah.
Nah, ini di sini bisa terjadi permainan juga.
Artinya apa? Artinya orang yang harusnya kita anggap katakanlah 3 dari 5.
Tiga ini mesti dari luar.
Dan mereka harus orang orang yang memang independen lah begitu dan mampu untuk memilih orang.
Ini baru bicara panitia seleksi ya Pak?
Nih. Nah, ini semuanya prosesnya, perencanaannya harus dilaporkan ke Komisi Aparatur Sipil Negara.
Karena kami harus tahu siapa orang itu.
Kalau ada lima, dua dari dalam dan tiga dari luar, siapa mereka?
Siapa mereka dan kita lihat track recordnya seperti apa.
Dan biasanya kalau oke, oke, silahkan jalan.
Tapi kadangkala juga komisi tidak mengetahui bahwa tiga orang ini katakanlah orang orang yang bisa diatur.
Bagaimana ngecek faktual di lapangan itu yang susah.
Nanti kita akan bahas lagi Pak bagaimana Pak prosedurnya.
Tapi saya akan ke Bang Robert dulu.
Anda melihatnya lagi lagi ini sebenarnya prosedurnya tadi sudah cukup baik.
Bahkan ada Pak Irham dan kawan-kawan yang memelototi ini sampai detil-detilnya.
Tapi kenapa kemudian proses proses ini masih terus terjadi, Bang Robert?
Tapi dijawabnya lebih asik usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita akan lanjutkan dialog. Tadi Pak Irham sudah menjelaskan sedikit lah.
Belum semuanya pastinya.
Tapi bagaimana prosedur prosedur itu sudah dari segi regulasi, dari segi apa namanya.
Aparatur yang kemudian melakukan seleksinya, pengawasannya juga sudah diatur.
Bang Robert, apa komentar Anda?
Dari penjelasan Pak Irham, sistem sudah diletakkan dan didesain dengan bagus ya, Mas Budi ya.
Tetapi di belakang sistem kan orang juga yang bekerja.
Saya melihat ada ruang gelap kekuasaan mungkin ya, bisa dibahasakan seperti itu ketika kemudian kepala daerah masih punya celah untuk intervensi pembentukan pansel.
Nitip kepentingan lewat pansel bisa saja.
Atau kemudian ketika sudah ada hasil kerjanya, pansel ini kan juga harus melapor ke kepala daerah sebagai pejabat.
Pembina kepegawaian gitu kan.
Dan di sinilah prosesnya.
Di sinilah proses dimulai begitu ya.
Proses komprominya.
Proses kompromi, proses intervensi dan sebagainya.
Politisasi, komersialisasi dan sebagainya begitu ya.
Dan jangan lupa bahwa kepala daerah ini juga pasti punya banyak pertimbangan ya.
Dia akan melihat berbagai kalkulasi ya.
Kalau yang positifnya kan kemudian dia akan lihat kompetensi dan integritas.
Tapi kan yang terjadi di Klaten misalnya ternyata yang dilihat adalah soal dukungan finansial gitu.
Nah, Mas Budi, satu hal yang penting sekali untuk melihat kasus Klaten adalah berbeda dengan korupsi pengadaan barang dan jasa atau korupsi perizinan, itu berhenti di situ korupsinya.
Kalau suap yang terjadi di Klaten dan mungkin daerah yang lain, itu kategori korupsinya adalah korupsi yang beranak pinak.
Korupsi akan melahirkan korupsi baru karena si pejabat yang dikutip, yang diminta bayaran tadi, itu ke depan nggak akan berdiam begitu saja.
Dia sudah mengeluarkan ongkos, pasti akan minta balik modal gitu.
Seperti pengusaha aja.
Pengusaha pasti seperti itu.
Pasti akan seperti itu.
Dia akan kemudian ke anak buahnya juga akan minta sesuatu gitu kan.
Jadi memang ini korupsi yang akan melahirkan korupsi baru ini yang saya kira menjadi sesuatu yang sangat serius dalam soal suap jabatan seperti ini.
Seberapa masif dalam pengamatan Anda sendiri sehari hari?
Ya, kalau kita dengar Pak Irham tadi, dan saya kira ini bukan sesuatu yang baru ya.
Sudah lama terjadi.
Kemudian juga bukan di satu dua daerah saja.
Ini sudah di banyak tempat gitu ya.
Ini kan puncak gunung es saja dari jual beli jabatan, dan orang mengatakan bahwa yang terjadi kan apa saja ini si apa namanya.
Praktek praktek seperti ini adalah praktek yang biasa.
Apalagi konteksnya adalah bahwa ini di era desentralisasi saja kita sudah menyadari korupsi selalu mengikuti kekuasaan.
Lebih-lebih lagi ketika kemudian kekuasaan itu ternyata kekuasaan yang.
Menggumpal pada satu dua kekuatan, apakah namanya dinasti, apakah namanya oligarki, yang itu pasti satu.
Kontrol atau check and balances dari tempat lain atau dari kekuatan lain itu biasanya lemah gitu.
Apalagi kalau kemudian ketua DPRD nya itu adalah adiknya sendiri gitu kan.
Yang harusnya mengontrol.
Yang pegang palu adiknya sendiri gitu.
Jadi memang check and balances lemah.
Kemudian kedua adalah jangan lupa untuk memelihara kekuasaan, untuk membuat dinasti ini menjadi langgeng dan kemudian bisa diwariskan.

Itu butuh uang besar juga, Mas Budi.
Butuh uang gede.
Jadi operasi membuat dinasti itu tetap bertahan itu bukan ongkos yang murah.
Karena harus banyak juga yang diberi makan gitu.
Harus banyak bansos, hibah dan sebagainya itu kan mengalir ke kelompok kelompok ormas atau kelompok kelompok masyarakat yang kita nggak tahu.
Dan semuanya itu uang kita, uang pajak kita.
APBD yang dibancak untuk menutup mulut semua orang untuk.
Melanggengkan dinasti. Kemudian untuk mengamankan proyek-proyek misalnya.
Jadi ini suap ini itu dibayar di muka, tapi juga akan diminta, akan ditagih komitmennya ketika sudah menjabat nanti.
Berkomit nggak untuk kemudian mengamankan proyek proyek tertentu bagi kelompok kelompok yang merupakan bagian dari jejaring kekuasaan?
Oke, saya punya data dari KASN terkait dengan praktek jual beli jabatan yang ada di Klaten.
Mungkin produser saya bisa untuk menampilkan grafisnya di belakang saya.
Kita akan lihat berapa harga-harga yang harus dibayar untuk sebuah jabatan tertentu.
Kalau kita lihat ini di belakang kita, Pak Irham dan juga Bang Robert, ini untuk eselon 2 misalnya tergantung SKPD ini antara 80 sampai 400 juta untuk menjadi kepala dinas mungkin.
Pak ya.
Kemudian eselon 3 30 juta sampai 80 juta, eselon 4 10 juta sampai 15 juta. Apa yang bisa digambarkan? Kenapa angkanya bisa bervariasi dan bahkan sampai ratusan juta ini? Ini apa ketertarikannya itu ada di mana, Pak?
Kita lihat yang namanya SKPD dulu, namanya SKPD Satuan Kerja.
Pemerintah daerah yang sekarang OPD, jadi kepala kepala dinas, itu kan anggaran setiap dinas kan berbeda beda.
Kalau Anda tahu dinas pekerjaan umum misalnya, dinas pendidikan paling gede tuh, itu termasuk yang paling mahal tuh harganya tuh.
Karena anggarannya besar.
Karena anggarannya besar, jadi yang bisa dibocorkan pun juga besar juga dari situ.
Karena apa? Kalau kita lihat yang lebih kecil, misalnya apa Pak? Yang kecil misalnya. Kita.
Kita putar saja ini ya grafisnya untuk lebih lengkap lagi.
Eselon 3 itu.
Big fish, big fish nih ya. Ini big fish, big fish yang kemudian semakin mahal angkanya, semakin mahal angka yang harus dibayar, semakin basah jabatan itu.
Ini tadi oke. Nah, itu dia eselon 2 tadi kepala dinas tadi kan 400-an, eselon 3 sekretaris dari dinas atau kepala bidang itu antara 100 150 juta.
Sama juga dengan kepala SMP itu, SMP sampai SD 125, SMP 150.
Bayangkan kepala sekolah SMP, gimana anak-anak kita?
mau dididik antikorupsi misalnya
Dididik ya, dan yang mereka yang naik adalah orang-orang yang membayar. Nah, ini persoalannya.
Bang Robert, ini apa sih kemudian kalau kita lihat daya tariknya orang-orang mau mengeluarkan bahkan untuk tata usaha UPTD. Kalau
Boleh kita lihat dulu semuanya grafisnya, mungkin kita bisa ulas sekali lagi.
Ini angka-angka yang saya aja mungkin harus ngumpulin gaji saya berapa bulan ini Pak. Setahun mungkin lebih.
Ini agak curhat juga.
Ini TU sekolah dasar, tata usaha di sekolah dasar harus membayar 30 juta. Kemudian ini setelah kita bisa dapat jabatan-jabatan ini yang paling murah tata usaha di puskesmas, mungkin karena sudah ada BPJS Kesehatan jadi punglinya sedikit.
Kemudian ini jabatan tetap untuk tidak dimutasi kita harus membayar 10 sampai 50 juta. Ini daya tariknya sekali lagi apa sih, Bang Robert?
Beberapa hal ya, tapi yang pertama soal apa namanya perbedaan itu tergantung pada level jabatan, eselon begitu ya.
Ini baru Klaten ya. Gimana kalau kita bicara misalnya
Kota yang lebih besar di mana APBD-nya juga berkali-kali lipat gitu misalnya.
Eselon, kemudian kedua adalah strategis tidaknya jabatan gitu ya. Kalau ada di Kutai Timur misalnya atau di Kalimantan Timur secara umum, pasti yang diperebutkan adalah kepala dinas yang terkait dengan pertambangan, kehutanan, perkebunan gitu ya.
Itu yang dan bahkan mungkin yang bermain di sana tidak hanya antara pejabat dan kepala daerah, boleh jadi juga ada titipan kepentingan dari pelaku usaha.
Dia juga mau untuk mengamankan gitu kan.
Jadi ini akan ke mana mana begitu.
Kemudian kedua adalah di sekolah tadi ada kepala sekolah, ada tata usaha, itu karena memang dana bos kan banyak di sana.
Dan ini juga yang dianggap bahwa Anda membayar sekarang toh besok kan bisa ngambil dari situ.
Terutama kepala sekolah dan sebenarnya kepala sekolah, kemudian kepala tata usaha dan sekretarisnya.
Itu yang saya kira, jadi semua juga tahu.
Memberikan suap seperti ini juga akan ada peluang untuk mencari.
Balik modalnya gitu. Jadi memang kalkulasinya sangat rasional sesungguhnya.
Dan ini pasti akan balik modal dengan angka-angka seperti ini.
Saja balik modalnya dengan cara untuk mencari dari celah yang lain, dari anggaran yang lain gitu ya.
Atau bisa juga dari nanti korupsi korupsi yang lain.
Di daerah itu ada 4 titik rawan korupsi yang bisa kemudian jadi cara untuk mencari balik modal tadi ya.
Korupsi perizinan usaha gitu ya, kemudian pengadaan barang dan jasa, kemudian korupsi alokasi anggaran itu sendiri.

Ada komisi, saya agak susah nyebutnya, Komisi Aparatur Sipil Negara sudah dibentuk dengan.
Aparatur yang kemudian memelototi proses seleksi ini, tapi kemudian bolongnya di mana, Pak?
Kemudian sudah ada yang mengawasi, peraturan regulasi sudah ada.
Tapi masih ada praktek praktek, bukan masih ada, masih banyak sekali praktek praktek lancung seperti ini.
Dibuat sebenarnya dengan tujuan seperti itu tadi.
Mengawasi. Tapi kan seperti kita tahu.
Katakanlah kita lihat dari polisi, jumlah.
Berapa? 450 ribu anggota.
Polri di Indonesia, mengawasi.
Dan kemudian melakukan tugas.
Sebagai polisi di Indonesia tetap.
Aja jumlah itu masih kurang, ya selalu kurang.
Apalagi kami yang jumlahnya tidak terlampau.
Banyak. Berapa sih, Pak, jumlahnya?
Kami sekarang kira-kira sekitar.
60-an orang lah ya.
Mengawasi kurang lebih 600 lebih.
Instansi di pemerintah pusat dan daerah.
Bukan cuma daerah nih ya, di pusat pun juga.
Di daerah, cuma di pusat itu enaknya di Jakarta.
Yang memelototi lebih banyak orangnya.
Jadi kita nggak usah pelototi di Jakarta.
Media dan masyarakat sipil juga ikut.
Banyak ya. Masyarakat Madani.
Di sini oke. Jadi.
Apa yang kami lakukan lebih banyak memang.
Betul, terus terang saja bahwa fokus.
Kami akhir-akhir ini lebih banyak.
Ke daerah. Tujuannya memang supaya
Betul betul pengisian jabatan itu.
Dilakukan dengan cara yang
Seksama dan kemudian menghasilkan orang-orang.
Yang baik. Karena tujuannya apa? Ini kan.
Pelayanan publik yang kita mainkan.
Kemudian juga sektor swasta.
Yang kelak akan berhubungan.
Dengan sektor publik dalam masalah perizinan.
Dan sebagainya. Kalau orang-orang yang ditempatkan.
Di tempat-tempat yang
Sangat strategis ini merupakan orang-orang.
Yang bayar tidak memiliki kompetensi.
Kualifikasi rekam jejak yang baik.
Apa jadinya? Cara mendeteksinya.
Gimana sih Pak KSN sendiri kan dengan
Segala keterbatasannya ya. Cara mendeteksi.
Praktek praktek seperti ini seperti apa?
Nah, tadi satu pertama.
Waktu mengisi jabatan tadi orang orang.
Cek rekam jejak. Mereka punya.
Nggak catatan-catatan yang jelek di
Inspektorat misalnya dari.
Kinerjanya di masa lampau sewaktu.
Panitia seleksi akan menyeleksi orang yang.
Baik. Jadi dipilihlah orang-orang yang.
Berkompetensi baik dan rekam jejak ini yang jadi.
Akan menunjukkan apakah dia di masa lampau.
Pekerjaan dengan baik. Kalau misalnya.
Iya kan biasanya asumsinya kalau di masa.
Lampau baik ya di masa depan yang akan baik.
Benar. Nah, itu sudah.
Merupakan tingkatan preventif.
Yang kami lakukan yang kemudian.
Bisa menghasilkan aparatur.
Sipil negara yang memang benar-benar.
Yang kita inginkan. Nah, dari situ itu.
Yang pertama. Yang kedua, kalau terjadi mutasi.
Kadang-kadang dulu di provinsi.
Misalnya mutasi oleh karena ini kebetulan.
Keponakan gubernur, seorang.
Kepala dinas sosial, dia memang orang pintar.
Jadi kepala dinas sosial.
Baru setahun tiba-tiba dia jadi.
Kepala Dinas Pekerjaan Umum.
Padahal pekerjaan umum kan bidangnya.
Lain, kompetensi teknisnya lain.
Begitu ya. Tapi itu bisa terjadi.
Nah, dulu itu dengan mudah saja.
Langsung, oke, ini kan udah setingkat nih.
Ya udah kita putar aja dah, kita mutasi.
Karena otoritas kepala daerah. Karena otoritas kepala daerah.
Nah, sekarang setiap
Mutasi akan dilakukan harus melalui.
Panitia seleksi. Jadi.
Harus dilakukan nantinya apa yang.
Disebut dengan kompetensi.
Sehingga kalau tadi katakanlah seseorang.
Berlatar belakang dinas sosial.
Terus sarjananya sarjana ilmu politik.
Gitu, mau ditaruh di sini di tempat.
Katakanlah dinas perindustrian.
Eh, nanti dulu, dari mana you bilang nih orang?
Dicoret sama atau enggak pastinya.
Dikasih lingkaran gitu, harus dikasih.
Artinya kalau misalnya mau ditaruh di sana.
Kita buktikan dulu mana buktinya bahwa dia.
Memang punya kompetensi yang diinginkan.
Disyaratkan oleh Dinas Perindustrian.
Kalau enggak, nggak bisa begitu. Dan kami.
Sebagai pengawas kami berhak.
Untuk membatalkan itu. Berhak.
Memberikan rekomendasi bahwa ini tidak layak.
Ada cerita-cerita yang mungkin bisa dibagi kepada kita, Pak.
Bagaimana proses seleksi seleksi yang kemudian.
Dicurigai, wah ini ada kong kali kong.
Atau hengki pengki di belakang.
Jadi kita udah tahu, jadi begini, kalau misalnya.
Pak datang kan dari daerah Pak.
Ini ada tiga kepala dinas.
Mau diganti, Pak. Yang mana? Kepala Dinas Pendidikan.
Ada yang pekerjaan umum kita di tempat yang besar.
Itu mereka dipisahkan Bina Marga.
Dan yang satu lagi sumber daya air.
Betul, sumber daya air atau.
Cipta Karya lah begitu. Nah, kita udah.
Mau bikin sesuatu, mereka udah ketawa.
Jadi waktu kita bicara demikian.
Kenapa? Apa salahnya ini kepala dinas?
Bina Marga ini kenapa? Apa salahnya?
Di sini. Wah, Pak, kurang bisa.
Bekerja sama dengan ini dengan itu.
Nah, kami biasanya tidak akan memperkenankan hal itu.
Terjadi apabila yang bersangkutan.
Belum 2 tahun karena undang-undang menyatakan.
Sebelum 2 tahun pejabat berada.
Di tempatnya mereka tidak boleh dipindahkan.
Kecuali mereka melakukan pelanggaran.
Peraturan perundang-undangan atau.
Pelanggaran yang sangat berat. Nah, yang
Keduanya adalah tunjukkan.
Kepada kami bahwa yang bersangkutan memang.
Tidak layak lagi berada di sana. Kalaupun sudah.
2 tahun sampai 5 tahun, tunjukkan mana.
Buktinya? Oh Pak, ini begini waktu dulu.
Dan itu pernah dibatalkan oleh.
Oh, di kita batalin, nggak kita.
Berikan, nggak kita apa namanya.
Izinkan untuk itu diganti. Tapi Bang Robert.
Kalau kita lihat ini kan pengawasannya sebenarnya sudah ada.
Tapi kemudian memang yang pertama.
Ini era desentralisasi, tapi kemudian.
Pengawasannya sangat sentralistik karena.
Semua kembali ke komisi.
Kemudian yang kedua ini.
Tadi Pak Irham dan kawan-kawan.
Sendiri menyeleksinya dengan segala.
Keterbatasan orang dan juga sumber daya.
Gitu. Hanya mungkin.
Prosedural, apa namanya, administrasinya.
Apa rekam jejaknya, tapi kemudian.
Secara faktual di lapangan hengki pengkinya.
Komprominya itu juga tidak bisa.
Terbaca dengan baik ya. Ini bagaimana?
Bang kemudian bisa mengatasi?
Segala kekurangan ini untuk ke depannya bisa.
Lebih baik lagi. Tapi sekali lagi lebih asik.
Dijawabnya usai jeda berikut ini. Saya akan.
Kasih kesempatan abang untuk pikir-pikir sejenak. Kami akan segera.
Kita belum bicara.
Ini bagaimana hubungannya dengan
Dinasti politik yang juga menjadi.
Sorotan terkait dengan kasus Klaten ini, Bang Robert.
Tapi tadi kita evaluasi dari apa yang.
Sudah dilakukan oleh Pak Irhan dan kawan-kawan.
Bahwa memang prosesnya.
Yang desentralisasi kemudian.
Pengawasannya sentralistik melalui hanya.
Lewat KASN. Kemudian juga.
KSN sendiri dengan segala keterbatasannya.
Hanya bisa melakukan apa namanya.
Pengawasan pengawasan prosedural dan administratif.
Tapi faktual di lapangannya.
Berat sekali gitu Pak. Sangat berat.
Ini gimana, Bang Robert?
Ya, Mas Budi.
Ini yang dilakukan.
Sekarang ini kan adalah.
Perintah Undang PP 18 ya.
Sejak bulan Juni kita sudah tahu.
Sudah perkirakan bahwa di bulan.
Desember akan terjadi banyak pergantian.
Dan pengisian jabatan. Kenapa, Bang?
Karena perintahnya begitu.
Enam bulan sesudah PP 18 ini sudah ada.
Pergantian pengisian. Saya dulu.
Membayangkan tidak hanya KSN sesungguhnya.
Tapi Kementerian PAN, kemudian juga Kementerian.
Negeri ya. Tahu bahwa pergantian dan
Pengisian ini mengandung resiko yang sangat besar.
Artinya menyiapkan manajemen risikonya.
Termasuk dalam hal pengawasan gitu ya.
Kalau KSN pasti.
Sangat terbatas untuk bisa.
542 kabupaten kota nggak mungkin.
Karena itu kemudian salah satu cara.
Adalah bagaimana mencari fokus begitu.
Selain untuk melihat.
Rekam jejak tadi sesungguhnya.
Fokus-fokus mana yang akan jadi prioritas.
Fokus pertama menurut saya adalah daerah daerah.
Yang dinasti politiknya kuat.
Daerah di mana oligarkinya sudah kita bisa.
Karena itu memang KSN juga perlu.
Dibekali dengan peta situasi tentang.
Dinamika politik lokal. Kalaupun KSN.
Tidak, tapi Kemendagri kan mestinya punya begitu ya.
Komunikasi dengan Kemendagri.
Kemudian kedua adalah daerah-daerah yang.
Buat saya penting juga adalah daerah-daerah yang dipimpin oleh.
Plt terutama di kabupaten kota.
Plt ini datang hanya 3-4 bulan.
Pragmatisme juga kuat ya.
Aji mumpung kemudian.
Dia akan melakukan praktek jual beli juga.
Gitu kan. Kemudian justru malah kadang-kadang lebih parah.
Karena waktunya terbatas. Terbatas.
Gitu kan. Jadi kalau mau makan sekalian gitu kan.
Kemudian ketiga adalah daerah-daerah.
Yang kaya sumber daya alam gitu.
Rebutan jabatan di sana untuk.
Kalau air mata nggak direbut ya.
Mata air itu jabatan untuk.
Kepala Dinas Pertambangan, Perkebunan.
Itu pasti, dan bahkan juga ini.
Melibatkan pihak luar, terutama adalah pelaku usaha.
Mestinya sudah dipikirkan sebelumnya.
Kalau sekarang Anda melihat memang masih hanya
Prosedural dan administratif kemudian tidak bisa.
Menyasar praktek praktek kompromi.
Hengki pengki di lapangannya itu memang tidak bisa.
Dicegah sama Saya melihat bahwa.
Yang ada sekarang itu lebih sifatnya reaktif ya.
Mau membentuk gugus tugas.
Kementerian Dalam Negeri mau mengeluarkan Permendagri.
Tentang pengawasan ini semua kan setelah.
Kasus Klaten ya, mestinya sudah disiapkan.
Enam bulan lalu. Padahal katanya sudah kita udah tahu bersama.
Kita udah tahu Desember.
Dan Januari adalah musim puncak pergantian.
Dan pengisian jabatan karena itu.
6 bulan cukup untuk menyiapkan berbagai.
Instrumen untuk paling tidak di pengawasannya.
Karena saya lihat desain sistem.
Rekrutmennya sudah cukup bagus ya.
Tetapi jebol di pengawasannya.
Yang tidak terlalu kuat.
Dan bersifat reaktif begitu.
Yang membuat kemudian sekarang ini.
Saya kira sudah mulai muncul.
Berbagai upaya untuk memperkuat.
Sisi pengawasan. Kemudian kedua adalah.
Ini juga problemnya pengawasan.
Yang tersentralisasi seperti ini memang.
Faktual lapangan tidak terlihat secara.
Mungkin baik kali Bang Robert untuk meminimalisir.
Atau melokalisir potensi kecurangan.
Karena harus hanya ada di KASN gitu.
Sesungguhnya di daerah itu ada yang namanya.
Inspektorat gitu. Tapi kan kita tahu juga.
Inspektorat ini adalah bagian dan subordinat dari pemerintah daerah.
Dan boleh jadi yang di inspektorat juga.
Sama melakukan hal yang sama begitu. Jadi memang.
Untuk itu kemudian memang harapan.
Satu-satunya terakhir menurut saya adalah.
KSN, Kemendagri maupun Kementerian PAN.
Itu membangun hubungan komunikasi dengan.
Teman teman media, teman teman.
Yang di KPK sendiri pun itu informasinya.
Dari masyarakat. Jadi memang.
Membangun komunikasi yang kuat seperti ini.
Penting untuk ke depan ya.
Bagus Salik, tadi Bang Endi.
Mengatakan bahwa tidak hanya.
Prosedural juga yang harus dilakukan adalah.
Pengetahuan atau pemetaan terhadap.
Tipologi politik daerahnya seperti apa.
Dinasti politik. Ini menarik sekali.
Pak Irham, kalau tadi Bang Robert Andy.
Juga sudah mengatakan bahwa dinasti politik.
Juga bisa menjadi celah.
Juga untuk melakukan penyimpangan penyimpangan.
Seperti ini. Ada potensi-potensi yang
Terkait dengan dinasti politik.
Bapaknya, ibunya, istrinya.
Ponakannya, segala macam.
Usaha untuk melanggengkan, melestarikan.
Dinasti politik ini akan
Sangat keras dilakukan.
Dan banyak sekali.
Dalam hal ini dilakukan melalui.
Jadi apa maksudnya? Bahwa mereka
Meminta aparatur sipil negara dalam tanda.
Kutip membantu supaya melestarikan.
Memperoleh banyak bantuan.
Katakanlah dari para.
Kepala dinas mereka, para kepala.
Organisasi pemerintah daerah mereka.
Dalam banyak hal ya. Jadi.
Apa-apa yang bisa melanggengkan kekuasaan.
Di sana dan bahkan setelah itu.
Setelah selesai katakanlah Anda bisa.
Lihat di Kalimantan Timur di.
Ya kalau tidak salah.
Kota Samarinda atau Balikpapan. Artinya begini.
Setelah kepala daerah menduduki.
Jabatannya, dia kadang-kadang tidak mau menghabiskan.
Jabatan itu 5 tahun, dia mau mengundurkan diri.
Di tengah, artinya apa? Dia ingin.
Memberikan kesempatan entah kepada entah siapa.
Entah kepada saudaranya, kepada
Istrinya untuk maju.
Dan kemudian nantinya dilanjutkan menjadi.
Pejabat yang definitif. Nah, itu kan.
Dan ini dibantu lewat unsur unsur.
Yang mendukung di dalam aparatur sipil negara.
Di bawah kepala daerah tersebut.
Nah, ini yang sebetulnya kadang kadang.
Kita tidak bisa membaca karena ini.
Yang lebih tinggi lah begitu untuk bisa melihat.
Detail lagi ya? Lebih detail. Tapi memang kalau kita bicara.
Dinasti politik kan selama ini masyarakat.
Apa yang terjadi di tingkat di level.
Kepala daerah, wakil kepala daerah.
Untuk tingkat tingkat yang di bawahnya juga seperti itu nggak Pak?
Oh iya, artinya banyak daerah yang
Kita lihat begini.
Di beberapa daerah nih ada.
Kepala-kepala dinas yang sekarang.
Menduduki jabatan itu adalah anak daripada.
Kepala-kepala dinas atau bahkan anak-anak.
Kepala daerah di daerah itu juga.
Daerah yang sama sehingga.
Turun temurun nih, ada jabatan yang turun temurun.
Yang bapaknya dulu kepala dinas atau sekda.
Anaknya juga kepala dinas.
Di tempat yang sama, mungkin pada posisi.
Yang berbeda. Jadi orang kadang-kadang melihat.
Ini bermula dari.
Satu kejadian di mana kalau seseorang.
Seorang ayah katakanlah yang.
Lulus sarjana itu langsung udahlah masuk.
Pemda aja, nanti papa yang bantu.
Begitu ya. Dan.
Keberadaan mereka itu sering kali cukup banyak.
Jadi ada generasi generasi kedua.
Yang sama-sama berteman. Ini.
Jadi satu pola yang menarik sebetulnya.
Cuma kalau kita tidak.
Betul-betul dalam masuk ke dalam daerah tersebut.
Kita nggak tahu, cuman Pak tahu nggak Pak?
Ini si Anu kan keponakannya.
Pak Kepala Dinas yang dulu, Pak. Oh ya begitu.
Ini kan anaknya Pak, yang ini anaknya. Mereka.
Oh, mereka bersepupu, Pak. Waduh.
Jadi di dalam situ akhirnya.
Saudara semua. Karena secara prosedur semua dilakukan.
Secara transparan dan prosedural.
Sudah memenuhi Memenuhi persyaratan.
Artinya kalau dulu kan waktu rekrutmen kan.
Belum pakai CPNS yang ujian.
Kan orang masih bisa.
Jualan itu formasi dulu.
Jadi masuk sebagai pegawai negeri sipil itu.
Dengan cara ya artinya.
KKN lah di dalam sana. Tidak bisa.
Terbaca dan diantisipasi, Pak, oleh
Regulasi misalnya atau inspektorat.
Pengawasan dalam hal ini misalnya KSN.
Sendiri untuk bisa mengawasi ketat.
Sekarang hal itu minimal terjadi ya.
Sekarang hal itu oleh karena apa kita tahu.
Bahwa putri dari Bapak.
Presiden sendiri waktu ujian.
CPNS nggak lulus ya Pak ya. Artinya.
Kita sudah menjalankan hal yang.
Benar sekarang. Itu nggak lulus beneran atau memang?
Sengaja diciptakan untuk menciptakan efek.
Bahkan putra Pak Menpan.
Yang dulu Pak Putra Pak Azwar.
Abu Bakar itu juga tidak lulus juga.
Tapi karena memang ujian ini.
Memang fair ya, ujian CPNS lulus.
Sarjana, orang mau masuk pegawai negeri.
Computer aided test dalam waktu sejam dia tahu.
Dia lulus apa enggak. Tapi kemudian.
Mengisi kepala dinas seperti itu nggak perlu.
Komputer Nah, kalau kepala.
Dinas, betul. Kalau mengisi.
Ini kan mulainya dari sana.
Artinya orang yang dipromosi.
Dari jabatan pelaksana menjadi.
Jabatan pengawas-pengawas itu adalah eselon 4.
Eselon 4. Kemudian.
Namanya administrator. Nah, di sini.
Inilah terjadi oleh karena ini tidak diawasi oleh.
KSN. Walaupun di dalam
Undang-Undang Pemerintahan Daerah ya Pak ya, Undang-Undang 23.
Tahun 2014 dinyatakan.
Bahwa sekalipun tidak.
Diharus, sorry, sekalipun.
Itu bukan eselon 1 dan 2.
Artinya bukan kepala dinas.
Dan sebagainya. Posisi di eselon 3.
Juga harus mengikuti sistem merit.
Artinya harus digunakan.
Seleksi, harus digunakan.
Uji kompetensi dan sebagainya.
Tapi masalah dinasti politik ini belum termaktub.
Dalam regulasi yang ada, peraturan yang ada. Belum.
Belum. Artinya fokus kami.
Kan lebih banyak ke aparatur sipil negara.
Yang dimanfaatkan oleh.
Dinasti politik. Oke, jadi kemudian.
Memang KSN sendiri tidak bisa mengantisipasi.
Apa-apa karena memang secara regulasi ini belum.
Diatur bagaimana faktualnya.
Mau diantisipasi, wong regulasinya juga belum ada.
Betul, beda beda beda bidang ini gitu. Mungkin bisa.
Dikasih perspektif Bang Robert kepada masyarakat.
Kaitan korelasi benang.
Merahnya antara gejala.
Beli jabatan yang kemudian marak terjadi.
Ya, pertama dulu.
Adalah 16 tahun berotonomi.
Kita sudah punya sekitar 61.
Di Indonesia ini, Mas. 61 61 dinasti.

Ditambah terakhir kemarin sebenarnya.
Dinasti Cimahi nih, karena kan dia terpilih.
Di 2015 ya.
Dan kami coba memetakan.
Pertama adalah dinasti.
Dalam konteks itu yang paling panjang sesungguhnya.
Menyebut adalah dinasti yang ada.
kediri itu seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan sudah
Mulai membangun Pak Sutrisna.
2009, dua periode 10 tahun.
Kemudian di 2009 ini.
Yang maju adalah dua istrinya.
Satu istri sah, satu istri siri.
Berkompetisi, yang menanglah istri pertama.
Yang menang adalah istri pokoknya.
Sampai 2015. Di
Di 2015 kemudian berkompetisi lagi dua istri ini.
Tapi istri yang pertama dan istri yang ketiga gitu kan.
Yang menang tetap istri pertama.
Jadi ini regenerasi.
Itu terjadi.
Di tengah otonomi daerah, pemilu demokratis itu terjadi, Bang Robert.
Jadi yang paling lama sesungguhnya.
Ketimbang Banten itulah Kediri.
Setelah Kediri baru kemudian Banten dalam skala masif.
Kemudian ada di Sumatera Utara.
Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan.
Itu satu dinasti dalam model regenerasi.
Dinasti kedua adalah dinasti yang lintas kamar.
Lintas kamar itu begini.
Atau bapaknya adalah kepala daerah.
Kepala daerah, kemudian adiknya ketua DPRD.
Itu terjadi di Aceh gitu.
Kakak adik itu ya satu pegang palu.
Untuk mengesahkan APBD.
Satu yang akan nanti eksekusi gitu.
Jadi ini kongkalikongnya juga ada.
Jadi berbagi peran.
Tapi di kamar yang berbeda, eksekutif dan legislatif.
Kemudian dinasti ketiga adalah dinasti yang
Sesungguhnya ini yang cukup.
Menggejala sekarang ini adalah.
Lintas daerah. Jadi setelah dia menguasai.
Satu daerah dia sudah berkembang biak ke daerah-daerah sekitarnya.
Ini yang juga.
Itu di level kepala daerah dalam hal ini.
Kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Atau di perangkat-perangkat di bawahnya.
Kita juga nggak tahu Pak.
Pak Irham lebih ini ya data di.
Saja sudah seperti ini.
Politik dan korupsi itu.
Sederhana saja, lingkaran kekuasaan.
Melahirkan spiral korupsi.
Kita semua tahu korupsi.
Mengikuti kekuasaan. Desentralisasi.
Kekuasaan ke daerah itu.
Pahit untuk dikatakan, tetapi ya.
Ini fakta bahwa desentralisasi kekuasaan.
Pasti akan diikuti dengan desentralisasi.
Korupsi. Soalnya sekarang adalah.
Pilihan satu dari dua ini.
Apakah kekuasaan atau otoritas uang.
Dan kuasa yang diberikan ke daerah itu dikurangi.
Dosisnya, artinya resentralisasi.
Atau kita mau memperkuat.
Tata kelola yang akuntabel dan efektif agar kemudian.
Uang dan kuasa ini tidak jadi bahaya.
Bahaya adalah korupsi gitu kan. Jadi memang.
Korupsi tinggi gitu. Apalagi.
Kalau yang terjadi di daerah itu yang saya sebut.
Yang sentralistik dari pusat.
Sentralistik karena dari daerah, dari pusat.
Itu diberikan kekuasaan yang menyebar.
Ke daerah, tapi di daerah itu kemudian.
Menggumpal ke satu dua tangan.
Sentralisasi kembali di.
Oligark lagi ya. Oligark lagi dan sebagainya.
Nah, kalau sudah seperti ini.
Kita sudah bisa bayangkan. Tapi lucunya.
Bang Robert, Anda mengatakan banyak sekali daerah-daerah.
Ada 61 dinasti, 50-an,
lima puluh hampir enam puluh sekarang mungkin
Politik yang masih ada ini bisa.
Bahkan sampai kasus di Kediri ini kan.
Sesuatu yang ya, kalau kita.
Akal sehat kita gitu. Tapi bagaimana itu bisa
Berjalan dengan baik.
Di tengah proses demokratisasi.
Yang terbuka di mana demokrasi.
Langsung terjadi di mana masyarakat.
Bisa ikut berpartisipasi, masyarakat.
Sipil bisa melototi dan media.
Juga bisa mencereweti. Bagaimana proses
Ini bisa berlangsung sedemikian rupa termasuk.
Juga jual beli jabatan itu.
Di tengah segala macam keterbukaan.
Dan fasilitas demokrasi kemewahan.
Demokrasi yang kita punya. Tapi dijawabnya lagi-lagi.
Usai jeda berikut ini. Kami akan segera kembali saat lagi. Kami informasikan kembali pengantar bahasan utama Prime News akhir pekan malam hari ini. Tertangkapnya Bupati Klaten karena dugaan jual beli jabatan memang membuat kita semakin miris karena prinsip meritokrasi dan tata kelola pemerintahan yang baik tidak berjalan dengan semestinya. Tidak hanya praktek pat gulipat atau kompromi atau hengki-pengki dalam menentukan jabatan, hal ini juga memunculkan kembali kontroversi.